Baik, Kang Saan, karena selalu ada diskusi soal parliamentary threshold.
Seolah olah kemudian muncul terus menghilang lagi.
Kemudian ada penolakan, ada ya mungkin biasa dalam demokrasi begitu.
Tapi muaranya ini sebenarnya mau ke mana sebenarnya dari soal parliamentary threshold ini?
Karena sudah revisi undang pemilu kan harus segera disahkan juga dong.
Ya, pertama kita ingin melakukan sebuah penataan sistem kepartean kita.
Yang bisa menopang terhadap sistem pemerintahan presidensialisme.
Kita ingin topang itu melalui tadi penyederhanaan partai secara alamiah.
Agar politik itu menjadi lebih stabil.
Sehingga demokrasi kita menjadi lebih sehat dan menjadi lebih berkualitas.
Itu ini kita kan. Jadi kita tidak mau juga misalnya penyederhanaan partainya dipaksakan.
Kita ingin tadi alamiah, gradual, sehingga diberikan ruang untuk tetap.
Kan mereka kan nggak di ini kan, nggak dipaksa sekian.
Dari awal tidak boleh ikut begitu ya? Ikut kan.
Itu satu. Yang kedua kan nggak benar juga kalau misalnya PT itu dianggap membunuh demokrasi.
Saya sepakat dengan Mas Adi.
Zaman Orde Baru tidak ada ruang membuat partai, itulah yang membunuh demokrasi.
Partai dipaksa harus segini, tiga.
Kalau sekarang orang bebas membuat partai.
Tapi untuk ikut pemilu.
Ada aturan dong, ada rambu-rambu.
Yang mau masuk parlemen juga ada rambu-rambu juga dong.
Jadi dia dibebaskan memilih membuat partai.
Tapi untuk ikut pemilu ada syarat dong. Kan gitu.
Nah, yang kedua kita juga ingin mendorong agar partai itu bukan hanya musiman 5 tahunan.
Jadi dia bukan musiman 5 tahunan, dia bekerja baru 5 tahun menjelang pemilu.
Dan itu juga nanti berimplikasi kepada politisi musiman.
Jadi ada politisi musiman, partai yang musiman bekerjanya.
Padahal fungsi fungsi partai itu kan luar biasa.
Selain agregasi kepentingan, ada yang namanya sosialisasi politik, pendidikan politik, kaderisasi.
Sehingga ketika kita berpartai itu jangan instan.
Dia hanya ada menjelang pemilu.
Tapi ketika ada dan nggak ada pemilu, fungsi kepartaian harus jalan.
Misalnya Nasdem, kenapa Nasdem?
Membuat Akademi Bela Negara.
Hampir jauh sebelum pemilu kita melakukan pendidikan politik kok ke mereka.
Buat pemilih pemula, buat kader-kader yang di DPC, tingkat kecamatan, kita lakukan.
Juga dalam rangka meningkatkan kapasitas.
Kapasitas kader itu kan harus di-upgrade terus.
Kang Pipin, artinya kalau sudah ada Golkar dan juga Nasdem nih untuk bisa tidak menyampaikan.
Untuk dengan partai-partai yang lain kira-kira punya satu visi misi gitu, bagaimana upaya-upaya.
Ya, yang pertama ya kami menghormati pilihan Pak Nasdem, Golkar.
Karena kami juga tetap meskipun berbeda, silaturahim kebangsaan tetap jalan.
Hari ini sebelumnya dengan Nasdem, Golkar, hari ini kami dengan Demokrat.
Demokrat ya malam.
Tapi Kak, PKS sudah ganti assalamualaikum ke salam Pancasila.
Ya, saya kira itu juga debatable ya, dan belum ada aturan.
Saya kira ini bagian dari bentuk keberagaman.
Jadi ada memang kita memang ada upaya memaksakan supaya semuanya disamakanlah salam Pancasila.
Ini juga sama sebetulnya. Jadi kita melihat kenapa misalnya PT ini tidak langsung 7 misalnya.
Supaya jangan sampai.
Kita ini terlalu cepat, kemudian basisnya tidak kuat, jadi representasi ini hilang.
Jadi ini yang paling penting, kemajemukan di Indonesia sangat luar biasa.
Berapa jumlah etnis kita, ya kan, berapa jumlah agama kita, berapa.
Saya kira itu yang membuat bahwa memang PT ini jangan terlampau lari.
Yang kedua, saya kira pelajaran pentingnya adalah memang tantangan buat partai politik.
Saya setuju, saya kira. Siapa pun partai politiknya.
Supaya tidak menjadi yang datang 5 tahunan.
Betul. Dan penting ideologi partai.
Jadi kalau misalnya PKS dari awal mengatakan bahwa kami adalah partai Islam, begitu, ideologi kami Islam.
Tetapi kami tetap bahwa ini adalah partai buat semua.
Dan kami siapa pun boleh mendaftar menjadi pengurus maupun sebagai kepala daerah, pejabat publik dari.
Bang Adi Prayitno, bacaan Anda terakhir seperti apa kemudian ujung dari utak-atik parliamentary threshold ini?
Saya sih ingin komentari dua hal.
Jadi berpartai itu jangan iseng iseng atau sebatas nyalurin hobi.
Partai itu adalah tujuan akhirnya adalah kekuasaan.
Kan itu yang sering didakwahkan di mana mana.
Jadi kalau ingin lolos ke Senayan, kerja aja lah 5 tahun.
Jangan lupakan masyarakat.
Pendekatannya adalah jangan top down, tapi bottom up.
Selami sisi kedalaman kesulitan hidup masyarakat petani, buruh, miskin kota.
Yang itu yang kemudian harus mereka perjuangkan.
Apa susahnya bagi partai politik yang berjejaring di 34 provinsi untuk cari 7 juta orang?
Masing masing provinsi 500 sudah dapat, bos.
Ini yang kemudian harus di mana itu.
Yang kedua yang paling penting adalah.
Betul endingnya adalah supaya ada partai yang sederhana.
Biar jenis kelamin ideologi politiknya jelas.
Sehingga tidak lagi orang ribut ribut masalah kunut dan nggak kunut berpartai itu, Mas.
Ini kan repot, Mas Pipin selalu disebut partai yang nggak kunut, nggak tahlilan.
Yang lain partai Islam kunut enggak kunut.
Mestinya ideologinya harus jelas.
Ini misalnya siapa pun yang jadi presiden partainya nolak hutang misalnya Mas Pipin.
Partai yang lain pro hutang.
Itu lebih oke perdebatannya.
Antara komunis dan kapitalis.
Ada pro hutang dan nggak pro hutang.
Ada pro perang dan nggak pro perang.
Ada isu yang misalnya.
Naikin pajang dan.
Jelas apa yang diperdebatkan.
Kalau di kita perdebatan enggak.
Masih cukup agamis.
Ya masalah kuburan dan nggak kekuburan.
Kan repot jadinya kita ini.
Jadi ideologi apa yang kita bayangkan?
Tidak lebih dari sekedar satu sentimen keagamaan.
Yang coba untuk diimpor di ruang publik.
Dan itu menjadi sentimen bagi pemilih.
Jadi di luar PT-nya berapa, yang jelas partai itu memang harus melakukan kerja-kerja politik untuk publik.
Baik lagi karena curug suaranya masih banyak.
Ya kalau kemudian.
Kerja-kerja politiknya nyata.
Itu yang kemudian harusnya menjadi bonus begitu ya.
Untuk bisa lolos di parliamentary threshold.
Baik, terima kasih banyak Kang Saan, Kang Pipin.
Bang Adi Praetno, kita tunggu bagaimana kemudian.
Angka yang akan ditentukan oleh DPR menuju revisi undang-undang pemilu.
Kita nantikan demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan.
Jalannya proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi.
Di CNN Indonesia.